Berdasarkan hasil pengunduhan Flight Data Recorder atau FDR Black Box pesawat Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610.
Terungkap bahwa airspeed indicator atau alat penunjuk kecepatan pesawat Lion Air yang jatuh pada 29 Oktober lalu mengalami kerusakan.
Kerusakan pada airspeed indicator itu bahkan terjadi pada tiga penerbangan sebelum penerbangan JT 610.
Fakta rusaknya airspeed indicator itu terungkap dalam keterangan Ketua KNKT Suryanto Cahyono berdasarkan data yang diunduh dari Flight Data Recorder Lion Air PKLQP.
Kerusakan pada airspeed indicator pesawat Boeing 737 MAX 8 ini sebelumnya terjadi pada penerbangan JT 776 dari Denpasar ke Manado pada 27 Oktober.
Penerbangan JT 775 Manado Denpasar dan JT 043 Denpasar Jakarta pada 28 Oktober.
penerbangan jt tujuh ratus tujuh puluh lima manado denpasar dan jt empat puluh tiga denpasar jakarta pada dua puluh delapan oktober

Keesokan harinya. KNKT sudah berkoordinasi.
knkt minta kepada ntsb dan boeing untuk melakukan tindakan yang diperlukan untuk mencegah kecelakaan serupa terulang terutama pada pesawat boeing b tujuh k tujuh max delapan
Yang saat ini dioperasikan di seluruh dunia. KNKT akan memeriksa seluruh penerbang.

Untuk memastikan perawatan pesawat telah dilakukan sebagaimana mestinya. Semuanya di 737 Max. Pada empat penerbangan terakhir ditemukan kerusakan pada penunjuk.
Kecepatan di pesawat. Jadi pada 4 penerbangan terakhir ditemukan kerusakan pada istilahnya airspeed.
NTSB dan Boeing untuk melakukan tindakan yang diperlukan.
Untuk mencegah kecelakaan serupa terulang, terutama pada pesawat Boeing B737 MAX 8 yang saat ini ada sekitar 200 pesawat yang terbang di seluruh
Secara mendetail mempelajari baik interview.
Dari penerbang-penerbang yang menerbangkan.
Sebelumnya maupun data-data perbaikan yang telah dilakukan oleh teknisi.
Teknisi dari Mas.
Maskapai tersebut. Jadi saya ulang lagi bahwa di KNKT sedang meneliti bersama Boeing, bersama NTSB untuk lebih mendetailkan tentang kerusakan pada penunjuk kecepatan atau airspeed indicator.
Ada 4 penerbangan terakhir.